Gua udah ngumpulin banyak pertanyaan.
Dari netizen di akun sosial medianya Bank Indonesia.
Min, bagaimana cara masuk
Dan batas usianya berapa?
Ini sebenarnya udah pernah dijawab sih.
Untuk menjadi pegawai tetap Bank Indonesia.
Nah, bagi teman-teman Sobru di rumah yang pengen
Masa gue ngebahas ini sendiri?
Menjadi pegawai tetap Bank Indonesia.
Boleh kenalin namanya satu-satu?
Sekarang gue ditempatin di BI Institute.
Sebagai pegawai tetap Bank Indonesia nih.
Cukup bangga sih, ternyata gue bisa survive selama satu tahun.
Banyak prosesnya sebenarnya yang dijalanin selama satu tahun.
Biasanya kalau misalnya kita masuk kerja.
Kalau di sini ternyata probationnya 1 tahun.
Dan lo diputer-puter gitu di departemen-departemen lainnya.
Tapi juga di departemen yang core-nya istilahnya.
Jadi kita bisa belajar nih tentang Bank Indonesia dan segala.
Beginilah calon-calon pemimpin Bank Indonesia ke depan.
tepuk tangan bagi anda semua
Bagaimana cara masuk atau menjadi pegawai BI?
Terus minimal pendidikannya apa?
Dan batas usianya berapa?
Kemarin kita ada beberapa tahap.
Dibagi dua juga, jadi ada S1, S2.
Yang S1 maksimal 26 tahun.
Oh ya benar. Kalau yang LPDP mungkin Kak Ian bisa.
Antara yang reguler sama yang LPDP.
Karena nggak pakai tes bahasa Inggris lagi.
Kalau kita lebih panjang ya, Dit ya. Kita lumayan.
Itu biasanya selalu ada di posting di
Terus di situ tuh udah ada requirements-nya tuh.
Pendidikan minimum berapa, IPK minimum berapa.
Ini kan sobru-sobru di rumah nih suka mikir.
Kerja di Bank Indonesia tuh enak.
Gitu kan, gajinya besar.
Mereka nggak tahu kalau proses yang kalian
Lakukan itu panjang banget gitu kan.
Nah, itu boleh disebutin nggak?
Kita diajar setiap hari.
Itu mengenai tentang kebanksentralan.
Manajemen internal. Pokoknya kita benar-benar dikasih.
Tentang Bank Indonesia tuh kerjanya ngapain.
Baik dari sisi ekonominya maupun.
Setiap hari kita belajar.
Ujian materi yang sebelumnya.
Berapa bulan? 3 bulan. Ya, sekitar 3 bulan.
Orientasi itu masing-masing kelompok.
Yang ada di Bank Indonesia.
Makalah, makalah tentang satuan kerja itu gitu. Hmm, oke. Dua bulan ya.
Sebenarnya sama orientasi sama on the job training.
Bedanya kalau orientasi itu.
Khusus satker-satker di kantor pusat.
Bisa di kantor perwakilan juga.
Yang baru aja mau nih.
Melalui jalur PCPM seperti kalian.
Karena gue dulu jujur ini PCPM kedua gue.
Ya kalian harus kerja keras untuk mendapatkan itu.
Restu ibu terutama, karena ya itu.
Paling manjur sih. Pertama.
Dimiliki oleh individu yang mau masuk ke Bank Indonesia.
Dari logical thinking adalah.
Jadilah orang yang betul-betul baik.